Tidak hanya saksi ahli digital forensik yang memberikan keterangan saat sidang.
Jaksa penuntut umum juga kembali menghadirkan ahli toksikologi ke persidangan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Rabu sore.
Saksi ahli toksikologi Nur Samran Subandi menyatakan.
Dari pemeriksaan terhadap sampel lambung Wayan Mirna Salihin,
Ditemukan racun cyanida yang cukup banyak.
Jumlahnya sebesar 0,2 miligram.
Jumlah ini dua kali lipat dari lethal dosis atau dosis terendah mematikan untuk manusia.
Subandi menambahkan dugaan Mirna tewas karena sianida juga diperkuat oleh rekaman CCTV.
Yang menunjukkan perubahan warna es kopi Vietnam.
Saat dibuat, es kopi Vietnam berwarna putih, namun setelahnya es kopi tersebut berubah warna kekuningan.
Perubahan warna ini dinilai terjadi karena efek sianida yang memiliki sifat basah.
Jadi sudah meyakinkan bahwa kematiannya karena sianid.
Saya kan kemarin sudah meyakinkan itu.
Karena kita periksa bukan berdasarkan pernyataan semata.
Bukan karena opini semata, tapi berdasarkan data.
Jadi kemarin kan sudah saya nyatakan plus minus 20 mili yang diminum oleh korban.
Itu berdasarkan perhitungan, bukan berdasarkan perkiraan.